Saya nggak menyangka kalau kamu itu berani berbuat nekat, Mila. Saya pikir kamu
Hanya meninggalkan Fadil.
kamu yakin ya susternya kalau aku bakal baik baik aja fadil
Mengizinkan. Suster, saya mohon, suster. Suster, ini penting sekali buat saya. Suster, saya nggak sendirian. Saya ini sama Fadil. Tapi Mbak, Pada kamu ngomong dong, kamu ngomong sama susternya. Kamu yakinin suster.
Kalau aku bakal baik-baik aja, Fadil. Aku mau buktiin sama kamu kalau Taufan.
Masih hidup, aku mau buktiin sama kamu.
Oke, aku akan temenin kamu.
Suster tenang aja.
Saya yang akan temenin dia.
Aku lihat Taufan dibawa ke ruangan ini.
Taufan ada di ruangan ini.
Nggak.
Udah lah, Alena. Enggak.
Kok bisa nggak ada?
Kita tanya suster ya.
Fadil, kita cari suster.
Alena, nggak perlu, Alena, nggak perlu.

enggak fadil gak perlu alena gak perlu
Ruangan ini, kamu percaya sama aku dong.
Aku percaya sama kamu.
Tapi sekarang kamu istirahat ya.
Besok kita cari lagi.
Sekarang kamu istirahat ya, kita balik ke kamar.
tidak paham cuak gini
saya tau iklan ifah
ke mana gue verifikasinya
Waalaikumsalam.
Hilang lagi.
Taufan pergi lagi, Pi.
Fadil, Alena kenapa?
Tadi Fadil bantu Alena untuk cari Tovan.
Tapi Taufan nggak ada di ruangannya lagi, Pi.
Kamu temani dia, Fadil.
Haris, bawa anak kamu ke dalam.
Kamu ini apa-apaan sih?
Kamu tahu kan kalau kondisi Alena itu sedang labil?
Kamu seharusnya mengarahkan Alena ke keadaan yang sebenarnya.
Bukan membantu dia memupuk khayalannya.
Taufan itu sudah meninggal.
Kenapa kamu malah ikut-ikutan kehilangan akal sehat kamu?
Dengan mengikuti hayalan Alena.
Kalau kamu begini,
Saja seperti papinya Alena.
Daripada kamu bikin dia makin kacau.
Lebih baik kamu cari Kamila.
Belum ketemu kan?
Kamila itu tanggung jawab kamu, Fadil.
Jangan telantarkan dia.
Saya pasti akan mencari Kamila.
Pegang janji kamu itu.
Badanku benar-benar berat.
Tidak dapat kugerakkan.
Kapankah aku bisa pulih kembali?
Aku ingin kembali.
Aku ingin kembali menemui keluargaku.
Maafkan saya juga yang mendadak mengambil keputusan.
Untuk membawa pasien ini ke rumah saya.
Karena pasien ini sudah mulai sadar.
Dan akan jadi masalah kalau dia tetap di rumah sakit.
Saya mengerti, Bu.
Pasien ini adalah korban tabrak lari.
Dan pelakunya adalah saya sendiri, Dok.
Saya takut sekali kalau sampai dia mengatakan hal ini pada orang lain.
Saya akan dituntut secara pidana.
Belum lagi nama baik keluarga saya akan tercemar.
Dan saya janji.
Saya akan merawatnya sampai dia benar-benar sembuh.
Ini semua untuk menebus dosa saya, Dok.
Saya juga minta tolong sama dokter.
Agar dokter tetap mau merawat dia sampai sembuh ya dok.
Ya, saya pasti akan berikan yang terbaik, Bu.
terima kasih banyak
Makasih banyak.
Ya.
ya sama sama bu
Mbak.
ya sama sama bu
Ada perlu apa ya Mbak Marta ke sini?
Kalau nggak ada yang penting,
Ngapain saya datang ke sini?
Ya, kalau masalah penting itu untuk membicarakan.
Indi dan Edo.
Mbak udah tahu kan jawaban saya apa?
Bukan, bukan soal itu.
Ini adalah masalah Edo dan Fadil.
Jadi kamu belum tahu ya?
Kalau Fadil dan Edo itu bertengkar lagi.
Semua ini gara-gara si Kamila, perempuan yang selalu bikin masalah.
Iya, si Fadil anakmu itu maksa.
Maksa minta alamatnya Kamila ke Edo.
Padahal Kamila sudah janji.
Mau meninggalkan Fadil.
Dan gak mengganggu hidupnya Fadil lagi, Mbak.
Oh, jadi kamu percaya?
Kalau saya nggak akan pernah.
Gitu ya, Mbak. Kalau gitu Mbak Marta tahu.
Supaya saya bisa ketemu sama Kamila dan membereskan masalah ini, Mbak.
Karena saya tidak mau mengulangi kesalahan yang lalu.
Dia ada di strawberry cake.
Jalan Salak nomor
Loh, kita kan pacaran.
Jadi wajar dong kalau aku kangen sama kamu.
Terus aku datang ke sini.
Ya ampun, lu masih ngeyel aja ya.
Kan udah gue bilang hubungan kita tuh udah selesai.
Edo, kamu tuh nggak bisa dong.
Mutusin suatu hubungan secara sepihak aja.
Aku nggak terima, tau nggak?
Ya ampun, Di, namanya pacaran tuh putus tuh biasa.
Ya kalau emang nggak bisa ngapain dipaksain sih?
Iya, tapi kan pacaran kita nggak biasa, Dok.
Kita udah mau nikah.
Jadi buat apa sih?
Putus nyambung, putus nyambung, kita kan udah gede.
Justru karena kita udah dewasa. Kalau kita udah tahu nggak bisa dipertahanin,
Yang ada cuma nyakitin lo doang gue.
Kalau kamu nggak mau balikan sama aku.
Aku akan minta ke mama kamu supaya ngebalikin hubungan kita.
Di, apa-apaan sih?
Itu gak akan ngubah pendirian gue.
Terus ada satu lagi, gue udah punya calon sendiri.
Dan gue sangat cinta sama dia.
Gak perlu gue kasih tahu sih, katanya lu udah tahu.
Karena namanya sering lo sebut.
Kamila kan orangnya? Pasti Kamila kan?
Dan sama sekali nggak nyangka.
Tapi lo harus percaya sama gue.

Dan gue mau jadi suami lo.
Akhirnya aku menemukan kamu, Mila.
Terima kasih Allah.
Pulang ke rumah.
Aku nggak akan membiarkan kamu pergi lagi.
Ternyata kamu benar kerja di tempat ini ya, Mila.
Mila, saya mau bicara sama kamu sebentar.
Jujur Mila, saya sangat terharu dengan keputusan dan keberanian kamu meninggalkan Fadil.
Tapi saya nggak menyangka kalau kamu itu berani berbuat nekat, Mila.
Saya pikir kamu hanya meninggalkan Fadil untuk Alena.
Tapi ternyata kamu juga meninggalkan rumah.
Saya ucapkan terima kasih ya, Mila.
Ini apa, Tante?
Mila, kamu nggak usah lagi capek-capek kerja di toko.
Ini cukup untuk membiayai bulanan kamu.
Nanti kalau kurang, Tante tambah lagi ya.
Loh, memangnya kenapa, Mila?
Memangnya ada yang salah?
Udahlah Mila, kamu nggak usah mendramatisir penderitaan kamu, Mila.
Saya nggak mau berlaku kejam ke kamu, Mila.
Saya hanya ingin mau kamu tetap hidup senang.
Walaupun kamu lepas dari Fadil.
Tapi saya tidak membutuhkan uang Tante.
Saya sudah mengikuti apa mau Tante.
Dan apa mau Pak Haris.
Untuk meninggalkan Kak Fadil.
Meninggalkan kehidupan Kak Fadil.
dan segala sesuatu yang saya inginkan untuk tante
Sesuatu yang berhubungan dengan Kak Fadil.
Saya rasa itu udah cukup kan, Tante?
Biarkan sekarang saya menikmati hidup saya sendirian.
Biar saya nikmati sendiri.
Tante, Tante tenang aja.
Saya tidak akan mengingkari janji saya.
Saya tidak akan kembali lagi sama Kak Fadil.
Kak Fadil untuk Alena.
Saya tahu kamu butuh, Mila.
Mila.
kamu gak usah lagi
Kamu.
Nggak usah lah.
kamu gak usah lagi
ini cukup untuk membiayai bulanan kamu
Ini cukup untuk membiayai bulanan.

Nanti kalau kurang, Tante tambah lagi.

Kamu nggak usah mendramatisir penderitaan kamu, Mila.
Saya nggak mau berlaku kejam ke kamu, Mila.
Saya hanya ingin mau kamu tetap hidup senang.
Walaupun kamu lepas dari Fadil.

walaupun kamu lepas dari fadil

walaupun kamu lepas dari fadil